Dan langsung kami ajak Anda untuk menuju ke kantor DPP Partai Keadilan Sejahtera.
Untuk menyimak konferensi pers yang disampaikan oleh Presiden Partai Keadilan Sejahtera Sohibul Iman.
Yang menginginkan memunculkan poros ketiga.
Nah, karena itu tentu kami belum bisa berbicara siapa orangnya.
Karena sepakat mendukung poros ketiga atau memilih yang ada pun kami belum sepakat.
Nah, karena itu untuk Jawa Timur kembali hari ini pun belum bisa kami umumkan.
Kami pending sampai dengan nanti tahun baru, setelah tahun baru.
Rekan-rekan sekalian, saya yakin dari pertanyaan-pertanyaan yang masuk ke handphone saya.
Banyak yang bertanya dari kalangan media terkait dengan Jawa Barat.
Ini Jawa Barat punya magnitude yang sangat luar biasa.
Karena penduduknya dan pemilihnya 18%.
Saya kira ini jumlah yang tidak kecil.
Perlu kami sampaikan bahwa keputusan PKS tadi kami selesai rapat DPTP jam.
Dan 5 menit kemudian saya langsung menelpon Sekretaris Majelis Tinggi Partai Demokrat.
Yaitu Bapak Amir Syamsuddin.
Kepada beliau hasil pembahasan di internal PKS.
Bahwa PKS menjatuhkan pilihan kepada Pak Sudrajat dan Pak Syaikhu.
Alhamdulillah Pak Amir Syamsuddin sebagai seorang politisi senior.
Yang tentu juga sangat dewasa.
Beliau sangat memahami terkait dengan pilihan PKS.
Dan ini pula sebetulnya yang mendasari kami.
Agar keputusan tentang Jawa Barat dan yang lain itu bisa dilakukan secepatnya.
Karena kami juga ingin memberikan ruang-ruang gerak kepada partai-partai lain.
Yang tadinya sudah bersama kami kemudian harus berpisah.
Dengan adanya waktu yang cukup.
Saya kira Partai Demokrat bisa kemudian memiliki ya ruang gerak yang memadai.
Untuk menentukan sikapnya ke depan.
Setelah itu saya telepon langsung Pak Demis ya dan juga Pak Syairu.
Pak Demis saya telepon ya, dan saya sampaikan juga keputusan PKS.
Terkait dengan pilihan kami kepada Pak Sudrajat dan Pak Syaikhu.
Pak Demis juga sangat luar biasa.
Beliau juga menyikapinya dengan sangat dewasa.
Penuh pengertian, pemahaman bahwa politik memang sangat dinamis.
Dan setiap entitas politik ya tentu punya kalkulasi-kalkulasi masing-masing.
Dan punya hak untuk menentukan pilihannya.
Bahkan tadi dengan Demis.
Saya ingatkan terkait dengan pertemuan terakhir saya dengan beliau di sebuah kafe.
Yang kemudian foto di kafe itu beredar ke mana-mana, diviralkan.
Yang isinya menceritakan tentang ya kami enjoy-enjoy saja ya, keakraban di antara.
Kami dengan Pak Demis.
Tadi saya katakan, Bang, karena kemarin juga kita ngopi di kafe itu enak sekali.
Maka kebiasaan ngopi di kafe itu kita lanjutkan.
Kalau bisa besok juga bisa kita minum kopi. Gitu.
Saya kira ini sebuah sikap yang sangat dewasa di dalam berpolitik. Ya.
Karena memang politik ini faktor atau variabelnya sangat banyak.
Sehingga memang pada akhirnya.
Keputusan akhir setiap partai ditentukan oleh lembaga tertinggi di partai tersebut. Dan kami di PKS adalah.
DPTP, Dewan Pimpinan Tingkat Pusat, atau biasa juga kami sebut sebagai Badan Pekerja Majelis Syuro.
Rekan-rekan sekalian, saya kira ini yang bisa saya sampaikan terkait dengan nama-nama cagup.
Untuk supaya lebih tertib, saya akan bacakan sekali lagi ya, nama-nama Cagup dan Cawagup.
Oh iya. Oh iya. Sebelum saya bacakan ini sesuai dengan skenario, Pak Prabowo bisa ke sini disertai.
Silakan Pak Baik. Bisa. Ibu Rama, Pak Joko. Mendampingi.
Bapak boleh konsultasi.
Baik, terima kasih saudara-saudara sekalian. Kami juga.
Terima kasih. Di.
Diundang hari ini untuk mendapatkan kepastian terakhir tentang beberapa.
Kesepakatan yang sudah kita upayakan, yang sudah kita godok hari Minggu yang lalu.
Dan saya kira saya tidak akan panjang lebar, tapi saya kira ini bukti lagi ya, bahwa kita.
Kawan-kawan dari PKS, Gerindra, dan PAN, kita berusaha untuk menjalankan tugas kenegaraan untuk rakyat. Kita
Mencari kader-kader negara yang terbaik, ya, putra-putri bangsa yang terbaik. Dan untuk itu tidak mudah.
Terus terang saja. Lah inilah demokrasi. Jadi kita pun belajar demokrasi terus-menerus dan kita pun.
Melakukan pekerjaan demokrasi, bahwa demokrasi itu tidak mudah. Ya, kita harus kompromi. Kadang-kadang kita mengecewakan pendukung-pendukung kita sendiri.
Di beberapa tempat ada kader-kader terbaik, umpamanya Gerindra sudah bekerja keras 10 tahun di Jawa Barat, tapi kita tidak bisa beri tempat. Ada juga kader-kader Gerindra di Jawa Timur berkorban, berjuang sekian tahun, ingin maju, kita tidak bisa kasih tempat karena
Dengan kawan-kawan dari partai-partai lain karena demokrasi kita menghendaki.
Suatu kerjasama, saya kira ini juga baik ya, memaksa kita untuk mendapat suatu landasan dukungan yang kuat. Jadi saya ingin.
Memakai kesempatan ini untuk minta maaf kepada pihak-pihak yang mungkin kecewa dengan pilihan kita.
Tapi kadang-kadang kita di posisi kami ya, kami terpaksa ambil keputusan yang terbaik dari yang ada.
Bukan keputusan yang terbaik, tapi keputusan yang terbaik dari yang mungkin.
Jadi mungkin keputusan kita mengecewakan banyak pihak.
Ada yang tidak puas dengan keputusan-keputusan Gerindra, mungkin di PKS juga akan dan di PAN juga demikian.
Tapi inilah proses demokrasi dan alhamdulillah ya kita merasakan bahwa kita telah bekerja keras.
Berusaha untuk mematuhi kaidah-kaidah demokratis dan terutama orientasi kami, kami ingin memberi kader-kader terbaik.
Itu saja dorongan kami. Alhamdulillah di daerah-daerah ini kami sepakat.
Tapi kita juga akan bekerja keras dalam hari-hari terakhir ini untuk juga sepakat di banyak daerah lain.
Kalaupun kita tidak sepakat, tapi itu juga sudah dengan saling pengertian, Pak, saling bekerja apa.
Saling pengertian. Saya kira itu dari saya, Pak. Ya, terima kasih kepada Pak Prabowo Subianto yang sudah menambahkan.
Ya, di sini juga saya ingin menyampaikan ucapan terima kasih kepada Partai Demokrat yang kemarin sudah ya dalam beberapa bulan bersama-sama PKS.
Untuk ya mematangkan ya pasangan Deddy Mizwar dengan Ahmad Syaikhu. Ya.
Memang kemudian akhirnya di Jawa Barat kami tidak bisa bersama-sama, tetapi tadi sudah saya sampaikan keputusan lain dari PKS.
Bahwa PKS tetap menjalin kerjasama dengan Demokrat di dua provinsi yang sekarang ini.
pks tetap menjalin kerjasama dengan deddy mizwar
PKS. Yang kedua adalah di NTB, kami juga memutuskan kami bersama-sama dengan Demokrat, di mana cagupnya adalah Saudara Zulkifli Mansah, kader.

Walaupun kita tidak bisa bekerja sama di Jawa Barat, tapi tetap kita bisa bekerja sama di dua provinsi yang lain. Ya. Juga ucapan terima kasih tentu saja juga kepada Pak Demis, ya, Bang Demis yang sudah bersama-sama kami juga dan sangat memberikan kenyamanan.
Bahwa berpolitik itu memang enjoy ya, tidak perlu ada ketegangan-ketegangan ya.
Beliau selalu kalau bertemu saya isinya ya kita lebih banyak terbahak-bahak.
Rekan-rekan sekalian, saya ingin bacakan supaya lebih jelas ya.
Dan sekaligus nanti yang hadir bisa maju ke depan.
5 calon gubernur, wakil gubernur yang diusung PKS, Gerindra,
Dan PAN. Oh, ada satu yang harus.
Hari ini tidak bisa hadir karena beliau lagi.
Di luar kota, baru kembali nanti malam.
Tapi tadi saya sudah.
Sampaikan kepada sekjennya.
Ini dan saya sampaikan.
Satu persatu persetujuan.
Dari PAN terkait dengan
Calon gubernur dan wagub, dan beliau.
Mengiyakan semua ini. Jadi.
Insya Allah ketidakhadiran.
Pak Zul tidak mengurangi.
Persetujuan mereka terhadap.
Bapak Maijen Purnawirawan.
Bersama Ahmad Syaikhu.
Oh, Letjen ya.
Letjen Purnawirawan TNI.
Oh, Mai, berarti benar ya? Saya kira Sumatera Utara, Pak. Nah ini.
Gubernur Jawa Barat.
Bapak Letjen TNI.
Edi Rahmayadi bersama.
Bapak Musa Rajekshah.
Itu adalah calon gubernur.
Dan calon wakil gubernur Sumatera Utara.
Beliau kirim salam ya karena tidak sempat.
Bisa hadir di sini.
Yang ketiga adalah.
Bapak Isran Noor.
Dan Bapak Hadi Mulyadi.
Calon gubernur dan calon wakil gubernur.
Yang keempat adalah.
Bapak Muhammad Kasuba.
Dengan Bapak Majid Hussein.
Dan wakil gubernur.
Keduanya belum bisa hadir ya.
Yang nomor 5 adalah.
Bapak Sudirman Said.
Yang sampai hari ini belum ada.
Pasangan wakil gubernurnya.
Beliau adalah calon gubernur.
Untuk Provinsi Jawa Tengah.
Demikian yang bisa kami sampaikan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, demikian tadi pernyataan pers yang disampaikan.
Pilkada serentak 2018 nanti. Sesuai dengan kesepakatan yang dilakukan pada Minggu malam kemarin dengan Partai Gerindra dan juga PAN, bahwa disepakati PKS akan berkoalisi dengan PAN dan juga Gerindra untuk 5 provinsi yang akan menggelar pilkada serentak pada 2018. Di antaranya adalah Jawa Barat, kemudian Jawa Tengah, lalu ada Maluku Utara, lalu ada Kalimantan Timur, dan juga Sumatera Utara. Sementara terkait dengan dukungan PKS terhadap pasangan Deddy Mizwar dan Ahmad Syaikhu yang sebelumnya sudah disampaikan akan berkoalisi dengan Demokrat, PKS telah menyampaikan